Seperti yang saya sampaikan dalam sebelum dioperasikan, kereta api ini adalah karya anak bangsa. Pasti banyak yang kita baru belajar. Ya, kita tidak mengelak bahwa itu masih belum sempurna, tapi saya akan koordinasikan dengan KAI. Untuk keberangkatan kereta selanjutnya menuju Stasiun Harjamukti akan tiba di platform 1. Pastikan barang bawaan Anda jangan sampai tertinggal atau hilang di area stasiun. Terima kasih. Jadi gini, seperti yang saya sampaikan dalam sebelum dioperasikan, kereta api ini adalah karya anak bangsa. Pasti banyak yang